Masih terkait Tiongkok, pemerintah Tiongkok berencana untuk menambah jumlah impor kelapa sawit dari Indonesia.
Kebijakan ini diambil di tengah perang tarif antara Amerika Serikat dan Tiongkok.
Dilansir dari cnnindonesia.com, hubungan dagang antara Tiongkok dan Amerika masih memanas.
Dan saat ini pemerintah Tiongkok berencana meningkatkan volume produk impor kelapa sawit dari Indonesia.
Nilai impor kelapa sawit Tiongkok dari Indonesia dalam beberapa tahun terakhir mengalami kenaikan secara signifikan pada akhir tahun lalu.
Impor kelapa sawit Tiongkok dari Indonesia mencapai 3,73 juta ton, naik dibanding 2016 sebanyak 3,23 juta ton.
Permintaan volume kelapa sawit ini rencananya akan diumumkan saat kunjungan Perdana Menteri Tiongkok ke Indonesia bulan Mei mendatang.